Baru-baru ini Microsoft mengeluarkan survei terkait dengan indeks kesopanan digital.
Dan ternyata Indonesia ini memiliki indeks kesopanan digital yang sangat buruk, bahkan terburuk se-Asia Tenggara.
Dari angka 100, Indonesia ini mendapatkan poin 7.
Itu artinya netizen atau warganet di Indonesia ini masih banyak yang berlaku tidak sopan di internet.
Nah, contoh-contohnya, contoh ketidaksopanan yang mereka lakukan ini di antara lain.
Yang pertama ada berita bohong atau hoax. Selain itu juga termasuk penipuan juga.
Selain itu diikuti dengan ujaran kebencian dan diskriminasi.
Ironisnya, paling banyak pelakunya adalah usia dewasa.
Survei Microsoft ini diikuti 16.000 responden dari 32 wilayah.
Tiga orang di antaranya berasal dari Indonesia.
Laporan ini langsung membuat heboh netizen Indonesia.
Akun Instagram resmi Microsoft terpaksa menutup kolom komentar karena diserbu netizen Indonesia.
Lantas, faktor apa yang membuat tingkat kesopanan netizen
Indonesia tergolong rendah.
Nah, media sosial itu memberikan alter.
Ada mungkin apa itu memberikan space.
Di mana mereka bisa tampil secara anonim.
Terus juga plus karakter dari media sosial yang kita akses menggunakan HP ini kan mati.
HP itu kan meniadakan perasaan, feedback, emosi kan hilang.
Kalau ini semuanya udah tahu gitu.
Ketika di luar itu diajarin.
Oke, ketika kamu lihat apik, di ujung sana itu ada orang real.
Kita nggak ada itu.
Jadi kita ngelihat HP ya HP.
Akhirnya bisa lebih ekspresif.
Lebih lanjut, Ismail Fahmi juga menyoroti bahwa kelompok usia dewasa sebagai faktor pendorong utama indeks kesopanan digital Indonesia menurun.
Menurutnya, pengguna internet remaja rata-rata sudah melek digital.
Mereka sudah terbiasa berinteraksi dengan komunitas internasional melalui game online dan budaya K-pop.
Sehingga secara tidak langsung belajar mengenai kesopanan berinternet.
Sebaliknya, para pengguna internet dewasa lebih tertarik pada isu politik.
Isu politik di media sosial tanah air banyak diwarnai oleh hoax dan ujaran kebencian.
Di samping itu, ada buzzer yang semakin memperkeruh suasana.
Menurut pengajar antropologi Universitas Gadjah Mada Pande Made Kutanegara,
Masalah budaya kesopanan ini berakar sejak zaman penjajahan.
Ini menjadi satu persoalan yang mendasar bagi bangsa kita.
Karena apa? Karena barangkali bangsa kita terlalu ditekan dengan norma-norma yang selalu yang ideal.
Norma-norma ideal ini sering kali kemudian hanya tampak di public space, di ruang publik.
Tetapi di ruang private kemudian menjadi yang kenyataannya seperti apa.
Survei ini merupakan survei kelima yang dilakukan oleh Microsoft.
Tahun ini negara yang mendapat peringkat paling baik adalah Belanda, Amerika Serikat, dan Singapura.
Tim CNN Indonesia, Jakarta.